Sudah 2 tahun ini Indonesia merayakan hari kemerdekaan di tengah pandemi.
Berbagai lomba 17 Agustus yang meriah ditiadakan.
Demi menekan penyebaran COVID-19, tetapi semangat memperingati Hari Kemerdekaan tetap bergema.
Salah satunya yang dilakukan sejumlah pemuda dari Lumintang dan Pasar Bali.
Mereka memasang 17 bendera merah putih berukuran jumbo dengan ukuran paling besar 6 x 4 meter pada Senin pagi.
Bendera dipasang di sepanjang Jalan Kalisari yang bersebelahan dengan sungai yang biasanya menjadi lokasi lomba khas 17 Agustus.
Pemasangan bendera, di sana juga ada bendera yang ukurannya 4x6 kita pasang, dan seremonial pelaksanaan kita untuk melestarikan lingkungan adalah penebaran bibit.
Saat ini demi menjaga ekosistem sungai yang lebih baik ke depannya.
Di Desa Kebutuh Jurang, Kecamatan Pagedongan, Kabupaten Banjarnegara, Jawa Tengah,
Bendera merah putih raksasa membentang di atas puncak Bukit Karanggumantung pada Senin pagi.
Belasan anggota pecinta alam di Banjarnegara berhasil membentangkan bendera dengan panjang 45 meter dan lebar 4 meter ini.
Pembentangan bendera raksasa tersebut membutuhkan proses yang panjang.
Bukit Karanggumantung merupakan bebatuan terjal setinggi sekitar 15 meter sehingga diperlukan kewaspadaan dan keahlian khusus untuk mencapai puncak bukit.
Yang pertama, ini acara adalah dalam memperingati Hari Kemerdekaan Indonesia yang ke-76.
Yang kedua, kenapa kita milih di lokasi wisata? Karena kita ingin pariwisata itu dibuka kembali setelah PPKM ini. Dan kami berharap PPKM segera berakhir.
Sementara itu di Tasikmalaya, Jawa Barat,
Pegiat lingkungan bersama pemulung membentangkan bendera di tempat pembuangan akhir sampah Ciangir, Taman Sari pada Minggu 15 Agustus.
Bendera merah putih sepanjang 76 meter dibentangkan di atas tumpukan sampah.
Selain diiringi lagu nasional, para pemulung berdiri tegak sambil menjaga jarak dan menggunakan masker.
Kegiatan ini digelar sebagai simbol kampanye menjaga kebersihan lingkungan dan harapan kemerdekaan.
Yang merata untuk pemulung sampah.
Panitia berharap pengibaran bendera merah putih dapat menyalakan semangat para pemuda Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.